Kita beralih ke informasi lain, tidak cukup alat bukti, polisi melepas orang yang diduga melakukan penyiraman air keras kepada penyidik KPK Novel Baswedan.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Argo Yuwono menyatakan meski dilepas, terduga pelaku berinisial AL tersebut akan tetap dipantau oleh penyidik.
Menurut Argo Yuwono, pencarian terhadap AL dilakukan berdasarkan foto yang diberikan langsung oleh Novel Baswedan.
Beberapa waktu lalu, penyidik Polda Metro Jaya mendatangi Novel di Rumah Sakit Singapura.
Saat itu Novel memberikan foto AL yang ia curigai sebagai pelaku penyiraman.
Dari hasil pemeriksaan sementara, AL diketahui bekerja sebagai petugas keamanan di sebuah spa di Sawah Besar, Jakarta Pusat.
AL beralibi saat kejadian penyiraman 11 April waktu subuh, ia berada di rumah bersama dengan saudaranya.
Sebelumnya penyidik mencurigai ataupun curiga karena pada tanggal 10 April AL libur kerja dan baru masuk pada 11 April pukul 12 siang. Jadi yang bersangkutan ini setelah kita lakukan pemeriksaan, dia memang belum ya.
Menemukan bahwa dia adalah pelakunya, bukan, belum itu. Tetapi sesuai dengan apa arahan Bapak Kapolri yang kemarin.
Sampaikan bahwa kita juga tidak terus percaya begitu saja gitu ya. Tentunya kita juga harus cek alibinya ya. Cek alibinya itu. Alibinya dia tanggal 10.
Kantor atau libur, off, itu dia di mana keterangan di rumah, ya kita cek nanti. Apakah di rumah itu nanti kita mau ngecek saudaranya. Ada 3 orang di situ, di keluarga itu, kita akan ngecek apakah benar pada tanggal 10 itu yang bersangkutan ini ada di rumah, ya. Kita akan periksa, tapi belum, kita akan rencana tindak lanjut nanti kita periksa di situ. Selain itu juga nanti kita akan meriksa di kantornya, di tempat bekerja. Tentunya di sana ada buku mutasi, ya. Kita akan mengecek apakah benar dia di sana kerja, jam berapa dia datang, kan ada semua.